Dan koresponden CNN Indonesia Mardika Utama memantau langsung jalannya persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat saat ini.
Dika, sejauh ini poin-poin utama apa yang bisa ditangkap dari persidangan yang ke-11 kalinya ini untuk terdakwa Jessica Kumala Wongso?
Pagi tadi sampai pukul 5 sore ini sudah berlangsung pemeriksaan terhadap tiga saksi ahli yang didatangkan sekaligus, yaitu saksi digital forensik.
AKBP M. Nuh, saksi ahli forensik yang pekan lalu juga didatangkan yaitu Slamet Purnomo dan juga toksikologi atau ahli toksikologi Nur Samran Sabandi.
Dari keterangan yang dipaparkan oleh ahli digital forensik disebutkan memang ada sejumlah kejanggalan-kejanggalan pergerakan.
Dari rangkaian-rangkaian peristiwa saat Jessica berada di Cafe Olivier.
Di antara adalah pada pukul 16.28 di detik ke-40.
Ada tampak pergerakan Jessica yang memindahkan tiga paper bag dengan sejajar sehingga menutupi pandangan atau sorotan dari kamera CCTV selanjutnya.
Ada pergerakan-pergerakan lanjutan meskipun tidak bisa dilihat dengan sangat jelas karena gambar yang didapatkan atau dianalisis ini sudah pecah begitu.
Namun melewat analisis pixel memang pergerakan ini masih bisa terjadi atau masih bisa terlihat maksud saya.
Dan dari situ terlihat juga ada pergerakan tangan ketika Jessica memasukkan tangan kanannya ke dalam tas.
Dan juga meletakkan sesuatu ke atas meja.
Namun keterangan saksi ahli digital forensik ini diragukan oleh pihak kuasa hukum dari Jessica Kumala Wongso.
Dan saat ini saya sudah bersama Otto Hasibuan.
Anda melihat jalannya persidangan tadi, saksi ahli digital forensik menjabarkan banyak sekali rangkaian-rangkaian peristiwa.
Tapi Anda masih meragukan ini bagaimana, Pak?
Hukum itu ada prosedur, ada aturan.
Ahli sendiri mengatakan dia sendiri tidak tahu bahwa sebenarnya barang yang diperiksa.
Itu hanya di flash disk.
Sedangkan dia mengatakan seharusnya data itu ada di hard disk yang diambil dari DVR.
Dia bilang ke tadi seharusnya bahwa yang harus diambil itu harus ke DVR-nya.
Ya kan, diambil dari DVR, masuk ke flash disk, baru diserahkan ke dia, itu kan.
Nah, ternyata ini yang diberikan pada dia hanya flash disk.
Nah, dari mana asal usulnya flash disk ini? Dia sendiri nggak bisa jelasin.
Jadi Anda menduga ini ada editing?
atau penyuntingan begitu dalam video yang di analisis
Kemungkinan bisa terjadi.
Karena saya tanya jaksa, Anda ada nggak berita acara pengambilan dari DVD langsung ke flash disk?
Dia bilang nggak ada berita acara. Loh.
Semua orang tahu kan aturannya, kalau ada dipindahkan ada berita acara gitu loh.
Nah, jadi ini membuat kita menjadi ragu kan.

Kalau sudah ditransfer, sudah tidak asli lagi, segala kemungkinan bisa terjadi.
Hakim sendiri mengatakan 2 minggu yang lalu, jangan putar loh yang tidak asli, yang asli doh.
Kok sekarang boleh?
Walaupun tadi ada juga diputarkan, disinkronkan lagi rekaman aslinya yang tidak bisa diperbesar itu dengan rekaman yang sudah.
Justru itu ahli yang saya tahu di Singapura saya tanya, bisa yang asli itu diperbesar.
Nah, ini berarti kemampuan ahli kan kurang.
Kalau itu diberikan kepada kita, saya bisa perbesar itu.
Jadi persoalannya sekarang kenapa harus dipindah dulu baru diperbesar?
Nah, ini menjadi masalah.
Oh.
Tadi selama keterangan dari saksi ahli baik dari digital forensik, ahli forensik, dan juga saksi toksikologi juga.
Tampak Jessica ini beberapa kali tampak berdiskusi walaupun dia tampak berusaha tenang.
Sebenarnya apa saja sih yang ditanyakan dan bagaimana ia menghadapi persidangan di hari ini?
Kalau yang tadi itu dia nggak ada masalah.
Dia memang 2 hari ini kan kecewa.
Kan kemarin kan dia sakit.
Sakit karena kan dia merasa tertekan karena adanya Hakim Binsar.
Karena Binsar mengatakan di persidangan dulu bahwa tanpa saksi pun bisa dihukum, kan gitu hari itu.
Sehingga rekan kami, Ibu Dame ini sudah mengirim surat kepada Ketua Pengadilan Negeri agar Hakim Binsar itu diganti.
Dan itu kita minta juga kepada Komisi Yudisial untuk memeriksa lebih lanjut.
Nah, supaya dapat fair gitu.
Tapi kalau terus juga begini, ya kita bagaimana lagi?
Terima kasih, Pak.
Jadi dari persidangan hari ini memang tim kuasa hukum ini tampak keberatan dengan bukti yang dihadirkan di persidangan.
Karena video yang sudah dianalisis oleh ahli digital forensik ini bukanlah video atau rekaman asli dari CCTV.
Melainkan hasil cloning.
Meskipun tadi juga sempat direkam ulang dan disinkronkan.
Dan dibandingkan secara langsung di muka sidang.
Pergerakan pergerakannya dan disamakan menit per menit dengan yang ada pada rekaman CCTV asli.
Dan memang ditemukan adanya banyak sekali kesamaan.
Meskipun lagi-lagi pihak kuasa hukum ini tidak setuju.
Karena bukti yang dibawa di muka sidang ini bukan bukti yang asli yang ada di berkas berita acara.
Dan tadi juga setelah keterangan dari saksi digital forensik juga langsung disinkronkan lagi.
Dengan keterangan dari saksi ahli forensik yang menunjukkan bahwa pada pukul
Atau pada saat Wayan Mirna Salihin ini tampak sangat kesakitan.
Mengibas-ngibaskan mulutnya karena tampak kepanasan.
Ini juga sinkron dengan ciri-ciri menurut ahli forensik terhadap orang yang mengalami keracunan sianida.
Karena adanya terbakar begitu pada rongga mulut sampai ke lambung.
Dan ini sesuai dengan 5 hal yang menguatkan diagnosa di ahli forensik.
Yaitu di antaranya adalah ketika seseorang yang tadinya sehat walafiat tiba-tiba menjadi sakit.
Lalu ditemukan adanya bukti yang sama pada tubuh dengan bukti yang ada.
Pada tempat kejadian perkara atau pada gelas kopi es Vietnam yang diminum oleh Wayan Mirna Salihin.
Dan menurut saksi ahli toksikologi, perkiraan 20 mili satu sedot yang disedot oleh Wayan Mirna Salihin ini.
Mendapati sekitar 0,2 miligram racun sianida di dalam lambung Wayan Mirna Salihin.
Dan lagi-lagi ini juga dibantah oleh pihak kuasa hukum karena menilai mengapa hanya lambung dan empedu dan hati saja yang dijadikan sampel.
Padahal dijelaskan oleh saksi ahli forensik dan juga toksikologi bahwa sianida ini sejatinya menyerang sel darah dan juga menyerang jantung.
Tetapi sel darah dan jantung serta otak tidak dilakukan pemeriksaan pada jasad Wayan Mirna Salihin.
Baik, jadi masih banyak pertanyaan termasuk rekaman CCTV yang masih menjadi kunci utama untuk menguak misteri kematian Wayan Mirna Salihin.
Terima kasih Mardika Utama langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.